Melepas malam terakhir tahun 2017, warga Bandung berkumpul di Jalan Asia Afrika dan Alun-Alun Bandung.
Suara trompet dan letusan kembang api meriahkan malam pergantian tahun.
Sementara di Gedung Sate, Gubernur bersama masyarakat menikmati pagelaran wayang golek.
Pergantian malam tahun baru di Kota Bandung yang berlangsung di Jalan Asia Afrika dipenuhi oleh warga sepanjang jalan hingga alun-alun Kota Bandung.
Sambil menunggu berakhirnya tahun 2017, para pengunjung ada yang sekedar berjalan-jalan, ada juga yang bersantai menikmati suasana.
Menjelang tengah malam, pengunjung di area Car Free Night semakin padat. Dan pada puncaknya, perayaan malam tahun baru ditandai dengan tiupan trompet silih berganti, juga letusan kembang api.
18, 19, 20.
Sementara di halaman belakang Gedung Sate Bandung, tokoh pewayangan Si Cepot didaulat Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan untuk memimpin malam tahun baru 2018.
Malam pergantian tahun kali ini diisi dengan pagelaran wayang golek dengan dalang Dadan Sunandar Sunarya.
Gubernur bersama masyarakat duduk lesehan sambil menikmati hidangan tradisional khas Jawa Barat.
Menurut Aher, malam pergantian tahun tidak harus identik dengan hura-hura, tiup trompet, dan menyalakan petasan.
Memasuki tahun yang baru, Aher menghimbau agar masyarakat menyambutnya dengan rasa syukur serta semangat yang baru.
Sumuhun gitu dami ieu. Nah, pendekatan budaya Sunda itu sangat penting.
Nah, tahun baru juga kita ingin bukan semata-mata hura-hura tahun baru, tapi dengan pendekatan budaya menjadi lebih terarah.
Mari kita hadirkan keindahan, kenyamanan, ya, kemudian cinta kasih dalam berbagai kehidupan kita, termasuk dalam berkaitan tahun baru.
Selain berdialog santai dengan tokoh si Cepot,
Aher juga sempat memimpin doa bersama untuk kebaikan masyarakat Jawa Barat dan Indonesia pada umumnya. Tim Liputan Transmedia.